Menyandang status ibu kota provinsi, ternyata nilai ujian nasional atau UNAS tingkat sekolah menengah pertama dan sederajat di kota Surabaya jauh dari harapan.
Dari data Dinas Pendidikan, nilai rata-rata UNAS siswa Surabaya jeblok dan hanya menempati peringkat 26 dari 38 kabupaten kota.
Surabaya berada di tingkat 26 dari 38 kota kabupaten di Jawa Timur.
Nilai UN SMP di Surabaya hanya 58,77, kalah jauh dibandingkan daerah seperti Bangkalan dan Sumenep yang meraih angka lebih dari 75.
Banyak pihak mempertanyakan hasil yang tidak memuaskan ini.
Ketua Dewan Pendidikan Surabaya, Martadi, mengatakan nilai UN Surabaya menjadi cermin kualitas peserta didik.
Tahun ini Surabaya menggelar ujian berbasis komputer 100%.
Cara ini membuat peringkat integritas UN di Surabaya.
Salah satu yang tertinggi di tanah air.
Tapi apa pun capaiannya, ini adalah sebuah warning untuk kita semua.
Agar kita bisa menyikapi temuan ini, data ini dengan bijak.
Karena apa pun ketika indeks integritas sudah bagus, artinya anak-anak kita kan sudah jujur, sudah bagus.
Nah, kalau begitu berarti ini kan menggambarkan keadaan sesungguhnya.
Kali ini sekolah yang meraih nilai tertinggi adalah SMP Negeri 1, yakni 8.
Dinas Pendidikan mengaku belum mengevaluasi penyebab jebloknya nilai UN SMP tahun ini.
Rendahnya nilai UN SMP membuat passing grade masuk ke sekolah menengah atas favorit akan dikoreksi.
Dinas Pendidikan akan menentukan batas bawah yang mencerminkan nilai rata-rata UN SMP tahun ini.
Tahun lalu, nilai minimal untuk masuk ke SMA favorit berada di angka 70.
Jadi kemudian memang untuk yang SMP hasil UNAS ini akan kita pakai untuk
Penerimaan siswa baru.
Nah, dengan hasil yang ada ini kami akan melakukan analisa.
Kemudian kita akan sesuaikan betul pada nilai berapa.
Yang itu nanti menjadi nilai yang bisa kita jadikan passing grade baru untuk yang di sekolah kawasan.
Tentunya kita berharap batas bawah ini, passing grade ini nanti yang kemudian bisa tidak merugikan anak-anak kita.
Secara umum nilai UN SMP di Provinsi Jawa Timur juga turun.
Dari 593 ribu peserta, 65% di antaranya lulus di bawah standar kompetensi lulusan.
Nilai rendah ini naik 17% dibandingkan tahun lalu.